Oke. Nih, kamu makan dulu.
Pasti kamu lapar kan?
Lagi-lagi Mas Arka jadi penolong saya di waktu lapar.
Pas banget lagi datangnya.
Makasih ya, Mas.
Mas Arka sendiri udah makan belum?
Ma, nafsu makanku juga hilang.
sana pergi sana pergi pergi pergi pergi pergi aja
Pergi, pergi, pergi, pergi, pergi aja.
Udah Tiara makan.
Nanti juga kalau mereka lapar, mereka makan sendiri.
Iya, lebay banget sih.
Kenapa muka lo kusut gitu?
Jangan-jangan bete mikirin Naura.
Gue kesel banget sama nyokap dan Tiara, men.
karena mereka gak ngijinin oq untuk makan
Oki untuk makan satu meja sama kita.
Apalagi Naura tuh lagi gak ada di rumah.
Jadi pembantu lo yang waktu itu sampai sekarang masih belum balik juga?
Lo nggak tahu sih.
Naura tuh keluar dari rumah karena paksaan.
Ada orang dari kampungnya dia yang mau ngajakin Naura untuk nikah.
Padahal Naura gak mau.
Apa yang bikin gue makin bete?
Nyokap gue yang memaksa Naura untuk keluar dari rumah ini.
Karena untuk nikah sama orang itu.
Terus kenapa lo gak ada usaha buat nolongin dia?
Udah, men, gue udah berusaha.
Gue tuh gak pernah berpikir, men.
Nyokap gue bakal tega ngelakuin itu semua.
Dan di saat gue tahu Naura diculik orang.
Gue langsung selamatin dia.
Gue berusaha sekeras mungkin, men.
Tapi lo tau kenapa?
Karena tukang ojek itu yang udah nyelamatin Naura duluan.
Jadi ternyata Arka juga datang ke tempat Bang Jaja.
Kok nyokap lu sampai segitunya sih?
Di rumah gue, Kinta dan Mama juga gak suka banget sama dia.
Kayaknya semua orang gak suka sama dia.
Karena mereka semua itu berpikiran, men.
Kalau gue sama Naura tuh pacaran, padahal nggak kayak gitu.
Justru Naura yang pengen gue sama kita untuk nikah.
Dipersatukan sama adik gue.
Pertanyaan itu keluar dari kakaknya Kinta.
Atau keluar dari mulutnya sahabat gue.
Karena yang pasti jawaban gue pasti beda, men.
Kak, persahabatan kita ini ada jauh sebelum adanya perjodohan lo sama adik gue.
Kayaknya memang masalah ini dari gue.
Karena gue memang benar-benar mencintai Naura.
Terus kenapa lo gak nyatain cinta lo sama Naura?
Gue udah bilang ke Naura.
Mas Arka itu memang orangnya baik sekali.
Dia gak pernah menganggap aku ini sebagai pembantu.
Memang sebenarnya dia cuman.
Cuma sekedar baik aja kok.
Keluarganya itu curiga kalau ada sesuatu di.
Ya dibalik aku dan Mas Arka.
Apa dia bilang dia juga cinta sama lo?
Dia nggak cinta sama gue, Re.
Itu semua cuma dari bibirnya Naura.
Bukan dari matanya.
Meskipun dia bilang dia gak cinta sama gue.
Matanya nunjukin kalau dia cinta sama gue.
Dan gue gak akan salah.
Yang bikin gue pusing sekarang.
Menurut lo gue harus gimana?
Karena jawabannya berbeda.
Ya sekarang ini kan posisinya.
Lo sebagai sahabat.
Kasih masukan gue sebagai sahabat lah.
Bukan sebagai kakaknya Kinta.
Lo harus kejar cinta lo, Kak.
Lo harus perjuangin apa pun yang harus lo lakuin.
Meskipun lo harus berhadapan sama kakaknya Kinta.

terima kasih kakaknya

kau yang paham
kau yang paham
kau yang paham
kau yang paham
kau yang paham
kau yang paham
kau yang paham
terima kasih kakaknya
kau yang paham
kau yang paham
Sorry.

gue bukan mau cari saingan
Emang bersahabat dari kecil.
Tapi gue juga gak akan nyerah gitu.
Aja, gue juga harus memperjuangkan cinta sejati gue.
Lo belum makan kan?
Kenapa lo mau traktir gue?
Lo bawa bekal buat gue. Lo laki-laki apaan sih emang?
Enggak, itu jatah makan radio gue.
Oh gitu. Yakin ya buat gue ya?
Mas mau pergi ya? Aku bawain kamu makanan.
Ini lebih baik buat Oki, men.
Dia belum makan.
Mendingan kita makan di luar.
Gue yang traktir.
Bentar ya, gue taruh. Oke.
Oke, nih kamu makan dulu.
Pasti kamu lapar kan?
Lagi-lagi Mas Arka jadi penolong saya di waktu lapar.
Pas banget lagi datangnya.
Tapi Mas Arka sendiri udah makan belum?
Yang penting kamu makan.
mas harka gak mau ya
Karena.
Ya, aku ngerti kok. Yaudah.
Gue ada urusan.
Makasih lagi ya, Mas ya.
Namanya juga bidadari.
Kenapa? Saingan lo banyak ya?
Ya, ada aja lah yang suka sama dia.
Lo tenang aja, bro.
Gue tuh udah kenal lo.
Gue yakin bidadari lo itu pasti akan milih lo dibanding cowok-cowok lain di sana.

Karena gue yakin gak ada cowok yang sebaik lo.
Tapi tunggu nih, gue kenal lo banget nih.
Lo biasanya gak pernah nyatain cinta lo soalnya.
Lo udah bilang gak ke dia kalau lo tuh sebenarnya sayang sama dia?
Sebenarnya gue udah coba nyatain cinta gue ke dia.
Terus gimana? Diterima?
men lo tenang aja
Tenang aja.
Semua saingan-saingan lo di mana pun pasti akan ke laut.